Di kediaman tersangka bos miras oplosan Cicalengka SS ternyata punya bunker loh.
Bunker ini berukuran 18 meter persegi yang menjadi tempat SS dan karyawannya tentunya meracik minuman keras oplosan selama 2 tahun belakangan.
Kiki Haryadi, produser lapangan CNN Indonesia akan mengajak Anda melihat ke dalam bunker milik SS ini.
Kepolisian Polda Jawa Barat yang dipimpin langsung oleh Wakapolri.
Ini memimpin langsung terkait rilis penetapan sejumlah tersangka dalam miras oplosan yang terjadi di Kabupaten Bandung.
Dan saat ini saya berada di salah satu tempat yang kemudian menjadi tempat diracik ataupun dibuat sejumlah botol miras oplosan.
Saya akan tunjukkan kepada Anda, ini merupakan sejumlah barang bukti yang kemudian sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Terkait dengan miras yang sudah diracik oleh tersangka SS dan juga beserta komplotannya.
Di tempat ini yang memiliki kurang lebih 18 meter dikali tinggi kurang lebih
3,5 meter ini terjadi pembuatan miras oplosan yang kemudian sudah menewaskan 45 orang.
Yang kemudian oleh pemerintah Kabupaten Bandung ini sudah dijadikan ataupun dikategorikan sebagai kejadian luar biasa.
Memang kalau saya boleh gambarkan kepada Anda terkait dengan aroma yang ada di sini memang tidak begitu enak untuk bisa dicium.
Dan di tempat saya ini, tepatnya ini di balik bilik ini merupakan tempat di mana racikan-racikan dari oplosan tersebut digunakan.
Saya akan perlihatkan kepada Anda secara lebih
Jelas bagaimana tempat pembuatan racikan oplosan ini dilakukan oleh para pelaku yang kemudian saat ini sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Ruangannya tidak begitu besar, cukup kecil begitu untuk kemudian bisa melakukan racikan-racikan.
Di sini bisa Anda lihat ada sejumlah alat-alat, racikan-racikan, kemudian juga takaran-takaran.
Kemudian juga ada satu ember yang kemudian juga disediakan untuk dijadikan sebagai miras oplosan.
Ini menjadi salah satu hal yang menarik.
Gambarkan kepada Anda, ruangan ini berada di bawah dari rumah tersangka SS.
Jadi memang di atasnya merupakan gasibu. Ketika Anda geserkan gasibu tersebut,
Sehingga Anda akan menemukan satu tangga yang kemudian juga bisa mengakses Anda bisa masuk ke sini.
Pihak kepolisian masih terus berupaya menangkap 6 orang lain yang saat ini masih menjadi daftar pencarian orang.
Kiki Haryadi, Kabupaten Bandung.